Kemacetan di Jakarta telah menjadi problem menahun dan semakin parah, mobilitas warga terhambat sehingga mengakibatkan produktivitas kerja terganggu.
Pemprov DKI mengupayakan berbagai strategi demi mengurai masalah kota meski belum menunjukkan hasil memuaskan.
Dan kali ini mengatasi kemacetan Jakarta menjadi salah satu visi dan juga misi bagi para cagup DKI yang akan bertarung di Pilkada DKI 2017 mendatang.
Apa saja solusi yang ditawarkan para calon DKI 1 ini?
Kemacetan terus menjadi momok bagi warga Jakarta.
Hampir setiap hari mereka berjibaku dengan kemacetan di jalanan.
Jumlah kendaraan yang terus bertambah jadi penyebab utama.
Badan Pusat Statistik mencatat jumlah kendaraan di Jakarta bertambah rata-rata 1 juta lebih kendaraan setiap tahun.
Dan total jumlah kendaraan pada tahun 2015 lalu mencapai 18,2 juta unit.
Dari jumlah tersebut, 75%
Atau 13,6 juta lebih adalah sepeda motor.
Segenap upaya dilakukan Pemprov DKI Jakarta untuk mengatasi kemacetan.
Mulai dari menambah jalur bus Transjakarta, membangun proyek MRT dan LRT, hingga menyatukan semuanya dalam sistem terintegrasi.
Kemacetan Jakarta juga menjadi salah satu perhatian program kampanye para calon gubernur yang akan bertarung pada Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Sebagai petahana, Gubernur Ahok mengaku fokus pada pembangunan transportasi.
Massal, seperti MRT yang diklaim rampung pada tahun.
2018. Kita udah putuskan bahwa untuk mengatasi transportasi Jakarta bukan menambah lagi rasio jalan. Apa yang udah didesain makro jalan, ada yang 6 ruas tol dalam kota, adanya 2 outer ring road, itu udah lebih dari cukup. Kita malah mau mengurangi jalur jalan, kita pengen bikin konsisten. Yang mau diperlebar justru adalah trotoar. Kenapa? Karena ke depan Jakarta ini untuk menghubungkan semua jalan dan menggunakan kereta.
Selain meneruskan pembangunan infrastruktur, pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno menawarkan solusi lain.
Yaitu membuat aplikasi berbasis teknologi untuk mengurangi problem kemacetan.
Kita mendorong suatu gerakan partisipasi dari masyarakat melalui aplikasi dan teknologi untuk mengurangi kendaraan pribadi.
Melalui tentunya bagaimana kelas menengah itu mulai naik kendaraan umum.
Nah, selain itu program-program daripada pengurangan kemacetan itu harus melibatkan dua hal.
Satu, partisipasi masyarakat, nomor dua teknologi dan digital.
Menurut kami yang sekarang ini sudah menjadi sebuah terobosan untuk mengatasi masalah daripada kemacetan.
Sementara Cagup Agus Harimurti Yudhoyono bertekad mengurangi waktu tempuh pengguna kendaraan yang selama ini terhambat akibat kemacetan parah.
Kalau kemacetan juga kita ingin.
Sekali bisa mereduksi waktu tempuh transportasi yang harus ditempuh oleh warga Jakarta.
Dan banyak hal yang bisa kita lakukan, termasuk pemberdayaan dan penguatan transportasi massal dan lain sebagainya.
Dan itu semua tentu akan menjadi atensi dan prioritas bagi saya dan Bu Sylvi.
Menanggulangi kemacetan jadi pertaruhan program para cagup dalam kampanye mereka nanti.
Dan pembuktian akan menjadi hal paling berat bagi para cagup jika mereka terpilih nanti.
Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI mencatat saat ini dari total 837 titik kemacetan, tak sampai